Satu korban yang tertimbun material longsor berhasil dievakuasi pada Senin pagi, Saudara.
Proses evakuasi berlangsung dramatis karena hanya menggunakan peralatan.
Seadanya. Korban diketahui bernama Sofi yang tertimbun material bangunan rumah.
Untuk mengetahui kondisi terkini proses pencarian korban longsor di Bandung Barat, sudah ada.
Jurnalis Kompas TV Ahmad Fadilah. Selamat petang, Fadil. Bagaimana proses pencarian korban hingga
Sore hari ini. Ya, Ibrahim dan saudara dapat saya laporkan tadi sekitar pukul jam 4 sore proses.
Pencarian korban longsor di Kampung Gintung, Desa Cibenda, Kecamatan Cipongkor telah dihentikan.
Upaya penghentian pencarian korban ini akan kembali dilanjutkan pada esok, tetapi untuk hasil di hari.
Pertama ini atau di hari ini proses pencarian korban itu belum.
Membuahkan hasil baik. Memang kalau berdasarkan informasi yang saya terima dari Basarnas bahwa.
Gintung, Desa Cibendeni menelan atau diduga ada 10 warga yang tertimbun dan 30 rumah yang menjadi rusak. Saat ini tidak hanya
Warga dan rumah yang menjadi korban, dampak dari longsor ini ada 100 kepala keluarga dengan 300.
74 jiwa saat ini harus mengungsi ke GOR Desa Cibenda Ibrahim. Fadil, upaya pencarian hari ini belum membuahkan
Hasil apa yang menjadi kendala di sana, Fadil?
Ibrahim, memang selain proses pencarian yang dilakukan secara manual, yaitu dengan.
Menggunakan pacul, kayu ataupun alat seadanya. Akses untuk menuju lokasi pun sangat sulit seperti.
Lokasi saya melakukan saat ini merupakan adalah salah satu akses menuju ke lokasi longsor di Kampung.
Sehingga akses ini hanya bisa dilalui oleh sepeda motor dan tidak bisa oleh alat berat. Sehingga
Selama proses pencarian hari ini pun dilakukan dengan cara manual dengan menggunakan pacul kayu.
Dan lakukan penyemprot air dan hasilnya pun saat ini belum ada warga atau korban longsor yang berhasil.
Ditemukan. Ibrahim. Untuk esok hari skenario pencarian bagaimana? Apakah mencoba membuka jalur
Untuk menerjunkan alat berat atau bagaimana, Fadil? Ya, Ibrahim, memang sejak tadi pagi Basarnas sudah
Menyiapkan rencana operasi pencarian korban longsor di Kampung Cigintung ini. Tetapi
Upaya yang dilakukan itu hanya dilakukan dengan menentukan.
Titik-titik titik yang akan difokuskan pencarian dan diduga atau terindikasi adanya warga
tertimbun longsor. Tetapi dengan penggunaan alat berat atau membuka jalur untuk agar bisa membuat.
Jalur atau alat berat itu bisa masuk ke lokasi, itu sebenarnya belum ada pembicaraan dari pihak Basarnas. Ibrahim.
Fadil, bagaimana kondisi warga yang diungsikan saat ini? Ya memang Bahim, dari kejadian ini sedikitnya ada 100.
Kepala keluarga dengan 374 jiwa ini sudah mengungsi di desa atau di GOR Desa Cibenda dan SDN Cibenda 1.
Pasca kejadian semalam, di mana para warga ini sudah tidak diperkenankan untuk berada di rumahnya.
Dikarenakan takut ada longsor susulan. Memang secara cuaca.
Di sini pun menjelang sore ini mulai menunjukkan adanya cuaca yang akan hujan. Ibrahim.
Baik, terima kasih Fadil untuk laporan Anda langsung dari Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.